Mengapa saya harus turun gunung menghadapi pemilihan umum 2024 mendatang?
Saya mendengar, mengetahui bahwa ada tanda-tanda pemilu 2024 bisa tidak jujur dan tidak adil.
Seakan menunda menikmati masa pensiun menjadi seorang pelukis seperti yang sering dibagikannya melalui media sosial.
Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono kembali tampil di panggung politik tanah air.
Ayah dari Ketua Umum Partai Demokrat itu merasa harus turun gunung setelah melihat adanya potensi kecurangan pada pemilu 2024 mendatang.
Salah satunya adanya wacana potensi calon.
Presiden dan wakil presiden hanya dua pasang.
SBY mengaku memperoleh informasi bahwa partai buatannya akan dijegal agar tidak bisa menentukan capres dan cawapres sendiri.
Informasinya, Demokrat sebagai oposisi jangan harap bisa mengajukan capres-cawapresnya sendiri.
Bersama koalisi tentunya.
Menginjak-injak hak rakyat, bukan?
Pikiran seperti itu batil.
Tanda-tanda kecurangan yang dirasakan Demokrat tak sejalan dengan pengamatan partai penguasa PDI Perjuangan.
Partai Banteng Moncong Putih itu menilai apa yang dilontarkan SBY tak berdasarkan fakta.
PDIP bahkan menyindir bahwa kecurangan pemilu paling masif terjadi di bawah kepemimpinan SBY sebagai presiden pada 2009 silam. Teman-teman pers semua, saya didampingi oleh
Bahwa ketentuan presidensial threshold sebesar 25% suara atau 20% kursi merupakan bagian dari ketentuan yang disepakati bersama termasuk pada masa Presiden SBY. Bulan.
Hasto menambahkan hingga saat ini PDIP masih sepakat.
Jumlah pasangan calon presiden dan calon wakil presiden ideal pada 2024 nanti hanya dua.
Menurutnya, hal ini untuk memastikan pemilihan presiden selesai dalam satu putaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.